Ya, menjelang Lebaran tahun ini, Pasar Tanah Abang kembali dipenuhi para pengunjung pada hari Minggu.
Tercatat 100 ribu warga memadati Pasar Tanah Abang pada hari Minggu kemarin.
Dan selain dari Jakarta, pemirsa, para pengunjung ini juga berasal dari luar kota.
Yang sengaja datang untuk mencari keperluan sebelum Lebaran.
Banyaknya pengunjung menyebabkan protokol kesehatan jaga jarak ini sulit untuk diterapkan.
Dan berikut laporannya dalam laporan khas Redaksi Pagi untuk Anda.
Lebaran sebentar lagi, kerumunan tak dapat dihindari.
Hari menuju Idul Fitri 1422 Hijriah.
Pusat grosir Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat ramai dikunjungi masyarakat.
Kepadatan terpantau di pusat grosir Blok A yang dipenuhi para pembelanja dari dalam kota dan luar daerah. Mana Bangsul Reseller.
Tercatat, pengunjung melonjak hingga 100 ribu orang.
Pada Minggu guna berburu pakaian hari raya.
Sebanyak 2.500 personel gabungan Satpol PP, polisi dan TNI.
Diturunkan untuk membantu mengantisipasi kerumunan.
Para petugas juga berkeliling di sekitaran pasar.
Guna menertibkan pelaksanaan protokol kesehatan.
Terutama penggunaan masker dan menjaga jarak.
Untuk memastikan tidak terjadinya
Kerumunan dan pelanggaran prokes.
Langsung melakukan sidak ke Pasar Blok A pada Minggu siang.
Jadi mulai sore ini.
Pasar akan ditutup dengan dibagi.
Ada yang tutup jam 4 dan ada yang tutup jam.
Untuk menghindari keluar bersamaan.
Dan kemudian menuju pada titik yang hampir sama.
Karena hari kemarin yang menggunakan.
Kereta api sekitar 45 ribu.
Jadi hampir separuh dari mereka yang datang di kawasan ini.
Menggunakan kereta api.
Pengendalian akan dilakukan di kawasan pasar.
Maupun di kawasan sekitar stasiun.
Nanti akan bertugas di sana marinir dan dari Pashas.
Untuk mengendalikan agar antrian masuk ke dalam stasiun.
Bisa mengikuti protokol kesehatan.
Sementara itu, kericuhan tak dapat terhindarkan.
Saat petugas menyita barang dagangan pedagang kaki.
Berjualan di trotoar dan bahu jalan di kawasan Pasar Tanah Abang.
Para PKL yang tak terima barang dagangannya mereka diamankan.
Terlibat aksi tarik-menarik dengan petugas.
Alhasil, aksi tarik-menarik tersebut membuat kedua belah pihak tersulut emosi.
Hingga menimbulkan kericuhan.
Bahkan sejumlah pedagang kaki lima yang dianggap sebagai provokator.
Langsung diamankan petugas.
Selain razia PKL,
Kendaraan yang parkir sembarangan juga jadi sasaran patroli petugas suku Dinas Perhubungan.
Puluhan kendaraan yang kedapatan parkir sembarangan.
Razia dilakukan untuk mengantisipasi kembali semerawutnya.
Kondisi pasar Tanah Abang jelang Hari Raya Lebaran.
Aparat Polres Metro Jakarta Pusat juga menutup sejumlah akses jalan.
Yang mengarah ke Blok F, C, dan G pada Minggu siang.
Penutupan jalan ini bersifat situasional.
Guna mencegah terjadinya kerumunan.
Akibat membludaknya pengunjung Pasar Tanah Abang.
Liputan, CNN Indonesia.